Inilah suasana Candi Borobudur yang diambil melalui kamera drone dokumentasi milik Balai Konservasi Borobudur.
Candi peninggalan dinasti Sailendra ini tampak sepi dan hanya petugas dari Balai Konservasi Borobudur yang sedang melakukan perawatan.
Hal serupa juga terjadi di Candi Mendut yang juga tampak lengang karena saat ini kedua candi itu terpaksa ditutup seiring wabah COVID-19.
Bersamaan dengan penutupan kedua candi tersebut, perayaan Hari Raya Waisak terpaksa ditiadakan.
Padahal biasanya kedua candi ini selalu dipadati ribuan umat Buddha yang berasal dari berbagai daerah untuk mengikuti berbagai rangkaian prosesi Waisak.
Kegiatan Waisak di tahun 2020 ditiadakan dan mereka akan melakukan peringatan tersendiri melalui media.